Hingga Selasa pagi, jembatan Panyaram yang putus di kawasan Kayu Tanam, Kabupaten Padang Pariaman.
Masih ramai didatangi warga.
Mereka ingin melihat kondisi jembatan penghubung jalur lintas kota Padang Bukit Tinggi itu.
Sementara akibat jembatan ambruk, jalur dari Padang menuju Bukit Tinggi menuju Pekanbaru dan sebaliknya dialihkan.
Inilah kondisi jembatan Panyaram di Kecamatan 2x11 Kayu Tanam, Kabupaten Padang Pariaman.
Yang putus total diterjang arus luapan sungai Batangkayu akibat hujan deras pada Senin malam.
Jalur penghubung dari Kota Padang, Bukit Tinggi menuju Pekanbaru dan sebaliknya hingga kini masih terputus total.
Dan telah dipasangi garis polisi.
Ini untuk mengantisipasi bahaya karena sebagian tanah di sekitar jembatan amblas.
Dirlantas Polda Sumatera Barat yang melakukan peninjauan langsung di lokasi kejadian mengatakan
Telah melakukan rekayasa arus lalu lintas.
Untuk kendaraan yang melintas dari Kota Padang menuju Bukit Tinggi,
Kini dialihkan menuju jalur alternatif Malalak Secincin.
Sedangkan dari arah sebaliknya dialihkan menuju jalur Kota Solok.
Polisi menghimbau untuk lebih waspada saat berkendara.
Untuk menjaga kenyamanan, polisi lalu lintas juga disiagakan di masing-masing titik jalur alternatif.
Yang rawan longsor bila cuaca buruk terjadi.
Rekayasa lalu lintas yang kita lakukan, tentunya kita koordinasi terus dengan instansi.
Kemudian jalur dari arah Bukit Tinggi.
Kita arahkan di simpang PDAM, belokan ke kiri ke arah Danau Singkarak.
Kemudian Solok Kota, Solo, Solok, kemudian ke arah Padang.
Selain itu, hujan deras juga mengakibatkan debit air di air terjun Lembah Anai, Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat meningkat.
Dalam video yang diunggah Anissa Khairina di Instagram,
Air merendam tepi Jalan Raya Padang Bukit Tinggi dan membuat sejumlah pengendara sulit melintas.
Kepala BNPB Sutopo Purwonugroho menyatakan kejadian ini terjadi pada Senin sore.
Pukul 18.10 waktu Indonesia Barat.
Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Kepala BPBD Sumatera Barat,
Erman Rahman di Bukit Tinggi, Sumatera Barat.
Selamat siang, Pak Rahman.
Pak Rahmat, sejauh ini bagaimana kondisi di Padang Pariaman dan Padang sekitarnya, Pak, pada siang hari ini?
Nah, untuk Padang Pariaman, ini kan kemarin sekitar pukul 18.30 itu kan memang terjadi intensitas hujan yang sangat lebat.
Sehingga terjadi banjir dan jembatan putus antara Padang Bukit Tinggi.
Tepatnya pada kilometer 54, Kecamatan 2 kali 11 Kayu Tanam, Padang Pariaman.
Nah, untuk sementara akses Padang dan Bukit Tinggi itu terputus sama sekali.
Dan kepada pengendara yang menuju Bukit Tinggi atau sebaliknya.
Itu perjalanan kita alihkan ke Kayu ke Sicincin lewat Malala.
Atau yang dari Padang kita alihkan lewat Sitinjau Laut, lewat Solok dan Danau Singkarak.
Kemudian Pak Rahman, untuk antisipasi bahwa kemungkinan curah hujan masih akan cukup tinggi mengguyur kawasan Sumatera Barat dan sekitarnya.
Langkah-langkah apa yang sudah dilakukan oleh BPBD agar mungkin bencana ini tidak semakin meluas begitu?
Nah, memang berdasarkan informasi koordinasi kami dengan BMKG.
Itu intensitas hujan itu kan memang diperkirakan tinggi itu sampai Januari tahun 2000.
Nah, berkaitan dengan itu, kita menghimbau kepada seluruh kabupaten kota dan kepala Kalaksa BPBD itu.
Untuk melakukan langkah-langkah antisipasi.
Kalau memang hujan dengan intensitas itu tinggi.
Terutama daerah-daerah yang titik rawan bencana itu seperti longsor dan banjir.
Itu kita akan melakukan antisipasi, melakukan evakuasi.
Terutama masyarakat kita yang tinggal di daerah wilayah sungai, di tepi sungai atau di daerah-daerah perbukitan.
Oke, sejauh ini apakah selain jembatan yang rusak, Pak, apakah memang ada beberapa rumah warga

Atau mungkin warga menjadi korban akibat bencana ini. Sejauh ini seperti apa, Pak?
Nah, memang ada beberapa warga yang kita evakuasi tadi malam.
Tapi alhamdulillah kita tidak ada yang meninggal.
Cuma ada kerugian material itu memang ada.
Kita sekarang lagi melakukan pendataan dan kita berada di lokasi tempat terjadinya banjir dan jembatan putus.
Oke, bantuan apa saja yang sudah disalurkan kepada warga yang terdampak bencana ini, Pak?
Kita semalam membuat dapur umum.
Di samping itu kita juga mengerahkan peralatan kita dari Pusdalops BPBD Provinsi.
Ditambah dengan kawan-kawan di PU, Dinas Perhubungan.
Dan juga kita mengikutsertakan seluruh kawan-kawan kabupaten kota yang bertetangga dengan Kabupaten Padang Pariaman.
Lalu sejauh ini kondisi di Lembah Anai sendiri seperti apa?
Pak? Mengingat tadi ada informasi mengenai kemarin juga air cukup tinggi dari air terjun.
Lembah Anai ini seperti apa saat ini, Pak?
Nah, memang semalam itu tinggi ya, sampai ke jalan sampai 2 meter itu ketinggian airnya.
Sehingga tidak bisa dilewati oleh mobil.
Alhamdulillah sekarang sudah normal kembali untuk daerah Lembah Anai.
Tapi untuk menuju ke Padangnya itu tidak bisa sama sekali.
Berarti untuk tempat wisata air terjun Lembah Anai ini untuk sementara ditutup ya, Pak?
Untuk sementara, enggak, sekarang sudah kita buka.
Tapi warga memang juga nggak ada ke sana, Pak.
Karena itu aspek.
Jalannya ke sana itu kan terputus karena di Kayu Tanam ini kan jalan putus.
Jadi akses jalan itu ke Bukit Tinggi atau ke Payakumbuh kita atau ke Pekanbaru, kita mencari jalan alternatif.
Baik, sepertinya hubungan kita dengan Kepala BPBD Sumatera Barat terputus.
Dan informasi tadi disampaikan bahwa sejauh ini sejumlah bantuan sudah diberikan kepada warga yang terdampak.
Dan upaya-upaya perbaikan sudah dilakukan untuk
Mengantisipasi agar kerusakan tidak semakin meluas di Sumatera Barat.